Hamparan pulau-pulau elok menjadi corak di negeri Segantang Lada, Kepulauan Riau.
Syarat akan warisan budaya.
Adat istiadat tersembul dalam langgam yang memikat.
Lantunan bait demi bait syair Melayu kuno ini.
Tersaji dengan syahdu.
Tersusun membentuk budi pekerti.
Adat resam Melayu.
Naik ke tengah.
Saya menyusuri jejak sejarah.
Di Pulau Penyengat.
Pusat peradaban Melayu yang tersohor pada masanya.
Hanya sekitar 15 menit.
Dari Pelabuhan Sri Bintan Pura.
Kota Tanjung Pinang.
Kemegahan pulau seluas 2 km persegi ini.
Tampak dari perahu pompong.
Kubah Masjid Raya Sultan Riau.
Dan sederet rumah panggung berwarna kuning.
Begitu nyata terlihat dari kejauhan.
Dinobatkan sebagai kawasan cagar budaya nasional.
Berpelesir ke Pulau Penyengat.
Seolah berada dalam diorama.
Experience yang luar biasa saya rasa.
Back to masa lampau. Kemudian sampai.
Di sini nanti mereka akan berjalan.
Wuhan dan disambut.
Oleh bentor. Bentor itu becak motor. Becak motor yang
Ukiran kayu pada atapnya.
Raja mufakat dengan menteri.
Seperti kebun berpagar duri.
Betul hati kepada raja.
Tande jadi sebarang kerje.
Kan setiap pasal itu dibawakan dengan irama Riau. Assalamualaikum.
Ada tiga irama dalam melantunkan gurindam.
Yaitu irama Riau, Selendang Delima, dan irama Nandung.
Pemula seperti saya.
Biasanya terlebih dahulu diajarkan membaca gurindam seperti berpantun.
Pasal pertama itu bunyinya.
Barang siapa tiada memegang agama.
Sekali-kali tiada boleh dibilangkan nama.
Tapi kena dengan bahasa Melayu.
Kalau kita sebut di sini tulisan de barang.
Kita sebut dia barang.
Nah, sila dicoba.
Barang siapa tiada memegang agama.
Tiada boleh dibilangkan nama.
Nah, dia tidak sekali-kali. Itu kasar bunyinya.
Sekali-kali tiada boleh dibilangkan nama.
Sekali-kali tiada boleh dibilangkan namun.
Pelajari gurindam tak lengkap bila tak membedah makna yang tersirat.
Syarat akan petuah lawas yang menjejak norma dan tata krama.
Yang mengatur adab dan perilaku masyarakat.
Ialah Raja Malik.
Sosok pegiat budaya Melayu yang masih memiliki garis keturunan Raja Ali Haji.
Sang penulis Gurindam 12.
Bagaimana caranya untuk supaya generasi muda untuk senang dan kemudian mengakses.
Bisa mengakses kesenian-kesenian lama, tradisi-tradisi lama dalam bentuk hikayat.
Sair dan sebagainya itu tentu harus ada pola ya.
Misalnya saja Gurindam 12 itu disampaikan.
Dengan dinamis, misalnya dilakukan dengan gaya yang masa kini.
Sehingga itu menjadi kesenangan bagi anak-anak muda zaman sekarang.
Kini, kelestarian Gurindam 12 ada di tangan anak muda.
Sosok-sosok muda seperti Yola dan anak didiknya.
Menjadi bukti nilai-nilai yang termaktub dalam gurindam terus diajarkan turun-temurun.
Terlebih, kemajuan zaman cukup rentan terhadap penyebaran.
Informasi palsu atau hoax.
Raja Malik mengutip beberapa baris Gurindam pasal ke-7.
Yang menuntun masyarakat, khususnya kaum milenial, dalam mengolah informasi.
Apabila mendengar akan khabar, menerimanya itu hendaklah sabar.
Apabila mendengar akan aduan, bicarakannya itu hendaklah cemburuan.
Peran milenial dalam melestarikan nilai-nilai gurindam di Pulau Penyengat.
Sejatinya telah digalakan.
Salah satunya merancang kegiatan wisata Gurindam Experience.
Nah, dengan Gurindam Experience ini, kita bagaimana bisa memiliki pengalaman.
Untuk belajar bagaimana menyenandungkan syair atau lirik-lirik Gurindam 12 itu.
Sesuai dengan kaidah yang sudah diajarkan.
Memang agak sulit, tetapi itu justru merupakan sebuah keasikan tersendiri.
Bagaimana akhirnya kita bisa berhasil.
Membaca dengan versi yang benar gitu kan, beberapa pasal dari Gurindam 12.
Yang diajarkan para wisatawan.
Dan ini cukup menarik karena selama ini kita hanya melihat teks.
Tetapi di situ kita memiliki bagaimana pendalamannya.
Kemudian cara mengucapkannya, kemudian juga dicari tahu bagaimana makna dari. juga dipuisikan karena tidak semua orang
Masing-masing pasal dari Gurindam 12 itu.
Mendapat pengalaman yang tak biasa membuat wisatawan tertarik untuk menyelami nilai dalam gurindam.
Sebenarnya sih cuman sekedar pengen tahu aja gimana sih kalau misalnya kita nyobain.
Bergurindam gitu ya dengan cara orang Melayu gitu kan yang zaman dahulu kala.
Sekarang kan kita udah jarang ya ngelihat kalau misalnya di tempat-tempat yang keramaian gitu.
Mesti lihatnya secara langsung, pengen nyobain aja sih gitu.
Seru aja ya, seru. Terus kayak nostalgia gitu, kayak apa ya?
Berjalan ke masa lampau gitu aja sih. Supaya.
Gurindam Experience menjadi satu dari sederet pengalaman mengesankan selama berada di pulau kecil syarat akan riwayat.
Cagar budaya terpampang sebagai penawar nostalgia kejayaan Kesultanan Melayu.
Yang menjunjung tinggi marwah adat istiadat.
Dalam jong ini, kemahiran, kemampuan masyarakat Melayu dalam membaca alam itu sangat sangat dibutuhkan.
Nah, mereka akan paham saat kapan mereka akan bermain jong, itu satu.
Kota Tanjung Pinang menyimpan segudang kreativitas.
Keunikan budaya Melayu dikemas dalam bentuk miniatur perahu yang dijadikan sebagai buah tangan atau souvenir.
Miniatur perahu jong yang terinspirasi dari permainan rakyat ini dijadikan oleh-oleh khas tanah Melayu.
Kalau jong asli itu kan terlalu besar untuk dibuat miniatur oleh-oleh, souvenir oleh-oleh itu terlalu besar.
Jadi kita bikin miniaturnya sebagai nilai untuk nilai tambah ekonomi kreatif kami.
Miniatur jong menggunakan bahan baku limbah kayu meranti.
Proses pembuatan diawali.
Dengan marking atau penandaan bilah kayu membentuk badan jong.
Kayu yang telah dipotong kemudian dihaluskan.
Butuh kreasi seni dalam menata setiap bagian dari replika perahu jong ini.
Setidaknya 100 miniatur jong rampung dikerjakan dalam waktu 2 minggu.
Desa Dompak, Kecamatan Bukit Bestari, Kota Tanjung Pinang, menjadi salah satu sentra pembuatan jong.
Berbagai ukuran perahu jong ditempa untuk dijadikan permainan rakyat dan perlombaan.
Ada tiga ukuran jong yang disesuaikan dengan kategori perlombaan.
Jong kecil berukuran 130 cm, jong sedang berukuran 160 cm, dan jong besar berukuran 190 cm.
Saya mendatangi Aman, seorang pembuat perahu.

Kemampuan membuat perahu jong sekaligus memainkan jong ia peroleh dari orang tuanya.
Permainan jong dipertahankan secara turun-temurun dalam keluarganya.
Assalamualaikum.
Ini sedang membuat jong ini, Pak.
Yes, memang buat jong.
Biasanya kan kalau dalam permainan nanti kekuatan dia untuk segera yang paling tangkas, yang paling cepat seperti itu ya Pak ya.
Ada nggak, Pak, trik untuk membuat yang
Bahan apa atau misalnya layar yang seperti apa supaya dia kalau nanti dilombakan dia paling cepat gitu, Pak?
Kalau bahannya yang Atau
atau lengkungannya atau apa pak
Yang jelasnya Pak, kalau layarnya jelas kain parasut ini kainnya.
Oke. Nah, kainnya ini sesuai dengan ukur layarnya, nah, jibnya, batang katirnya, anak katirnya, ukuran ini, jaraknya ini dari sini kan. Ya.
Dia kalau kena angin cepat lari dia, tergantung angin juga.
Kalau misalnya mau cepat lari lagi, ini ya kita tarik dikit.
Oh, ada yang disesuaikan ya Pak ya, bisa dikendorkan atau di.
Jadi dia larinya cepat, tapi larinya ke bawah, nggak lurus.
Untuk bisa tahu dia bisa untuk kita harus kendorkan terus melihat kondisi angin, itu pemainnya berarti udah.
Udah paham, udah paham, nah, udah paham.
Elemennya udah biasa kan.
dia yang akan melihat ini anginnya akan seperti apa
Anginnya seperti apa.
Untuk membuat satu buah jong.
Memerlukan waktu setidaknya satu minggu.
Setiap bagian jong benar benar dibuat dengan penuh ketelitian agar dapat melaju kencang saat dimainkan.
Badan jong terbuat dari material kayu pulai.
Agar tidak karam di tengah laut, Jong membutuhkan penyeimbang, yakni KT yang dibuat di sisi Jong.
Bagian lain yang tak kalah penting adalah sauk.
Sauk dibuat di kedua ujung jong dan berfungsi untuk memecah ombak maupun menahan jong dari benturan batu karang.
Untuk layar, bahan yang digunakan adalah parasut.
Selain layar berukuran besar, ada pula layar kecil bernama jeep yang letaknya berada di depan layar besar.
Jeep ini bisa diatur sesuai kehendak pemain.
Dikencangkan atau dikendurkan menyesuaikan dengan putaran arah angin.
Kemampuan mengatur jeep ini menjadi rahasia dari para pemain untuk bisa membuat jong tetap berlayar kencang.
Satu orang akan bertugas melepaskan jong di garis start, sedangkan satu lainnya berjaga di garis finish untuk menangkap jong.
Menangkap jong pun perlu keahlian khusus lantaran jong melaju sangat kencang, bahkan hingga 40.
tak jarang para penangkap jip akan menangkap jong dengan kemampuan yang sangat menarik

Menangkap perahu kecil ini.
Karena permainan ini permainan suku Melayu, kami harus mempertahankannya.
Karena kalau enggak kami, siapa lagi?
Diajarinnya dari cara pembuatan, dari proses penyetingan layar. Pas masuk ke lautnya berdua tuh.
Diajarin kayak nyetel-nyetel kalau anginnya berubah gitu, nah, layarnya disetting lagi.
Misalnya kalau anginnya agak berubah, layarnya bisa dikendorin dikit, bisa ditegangin dikit.
Konon, permainan jong berasal dari sebuah ritual masyarakat Tionghoa.
Nama Jong diambil dari nama kue jongkong yang ikut dilarung ke laut bersama perahu.
Tiga. Namun.
Versi lain menyebut permainan jong sebagai bentuk hiburan nelayan untuk membuang penat.
Mereka bentuklah seperti sampan mini.
Mereka rakit seperti bikin layar dari dulu bahannya dari plastik.
Dari plastik yang bekas-bekas bikin.
Hanya permainan itu untuk menghibur.
Menghibur hanya untuk permainan biasa-biasa.
Dan sampai sekarang.
Untuk jadikan perlombaan.
Setiap daerah, di mana-mana di Kepri ini semua ada.
Kini, jong terus dilestarikan.
Khususnya bagi masyarakat pesisir di Kepulauan Riau.
Tak hanya sebagai permainan ataupun olahraga.
Permainan jong juga memuat nilai-nilai filosofi yang masih dianut masyarakat Melayu hingga kini.
Dalam jong ini, kemahiran, kemampuan masyarakat Melayu dalam membaca alam itu sangat sangat dibutuhkan.
Nah, mereka akan paham saat kapan mereka akan bermain jong, itu satu.
Jong sangat bergantung pada arah angin.
Permainan ini pun menuntut sportivitas.
Sebab permainan jong butuh adu ketangkasan dan kesabaran pemain.
Tak hanya itu.
Sauk pada perahu jong juga menyimpan makna filosofis yang begitu kuat. Daya pikat.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini

Didatangkan untuk menggenapkan jumlah 1.000 di wihara ini. Spot kosong di pinggir barisan menjadi tempat peletakan patung baru nantinya. Di bagian kaki masing-masing patung,

Kalau manusia itu kan beragam mukanya, beragam wajahnya. Tapi kok ini seperti nyata gitu. Dan kalau masuk ke dalam tuh rasanya, oh, tak nyangka kalau ini ada di Pulau Bintan sini. Rasanya seperti masuk ke dunia film Sun Go Kong gitu.
Masa waktu kecil dulu gitu. Kayaknya suasananya mirip sama gitu, kayak sekarang kayak di negara aslinya. Pulau Bintan, laiknya berlian yang tersimpan di negeri segantang lada. Keindahan Pantai Trikora menjadi salah satu
Pesona daya tarik wisata yang terkenal dengan airnya yang jernih dan dangkal. Konon, pantai yang membentang sepanjang 25 km ini sempat menjadi basis pertahanan wilayah.
Garis perbatasan Indonesia Malaysia.
Keunikan Pantai Trikora terletak pada bebatuan raksasa yang terhampar di bibir pantai.
Berjalan di pasir putih yang sesekali diterpa deburan ombak memberi kesan damai dan menyejukkan.
Matahari cukup terik, semakin memantulkan kemilau cahaya air laut.
Pantai yang berlokasi di Desa Malang Rapat, Kecamatan Gunung.
Kijang, Pulau Bintan ini merupakan pantai umum.
Namun, ada juga pantai privat dengan sederet resort-resort mewah.
Ya, Bintan tersohor sebagai surga resort sebagai tempat berpelesir.
Sekitar 5 km dari Pantai Trikora, Desa Kawal, Kecamatan Gunung Kijang, Kabupaten Bintan, dikenal sebagai tempat bekarang.
Bekarang merupakan kegiatan para nelayan mencari kerang dan gonggong kala air laut surut.
Sekitar pukul 3 siang, sejumlah nelayan mulai menjajal pantai.
Laut surut menjadi berkah bagi mereka lantaran menyisakan kekayaan laut yang terdampar.
Kegiatan bekarang ini sudah menjadi kebiasaan masyarakat lokal.
Tak kenal usia, tua maupun muda, semua berjalan menyusuri pantai untuk mencari kerang.
Di bagian lain, Imas datang bersama suami bersama-sama mencari kerang.
Kegiatan ini sudah setahun mereka jalani.
Imas mengajarkan saya cara bekarang.
Tak mudah untuk melihat ada kerang yang bersembunyi di balik pasir.
Kejelian melihat gerakan nafas kerang tentu berkat kebiasaan.
Sesekali saya gagal, namun Imas membantu menunjukkan.
imas membantu mencari kerang
Tanda ada kerang.
imas membantu mencari kerang
imas membantu mencari kerang
imas membantu mencari kerang

Pantai Kawal ini sebenarnya merupakan pantai privat milik satu resort.
Namun, pihak resort tak melarang masyarakat lokal menjalankan aktivitas bekarang.
Keselarasan dengan Sang Pencipta.
Manusia dengan
Manusia dan manusia dengan alam.
Membentuk konsep kosmologis yang tercermin dari adat Melayu.
Berbekal akar sejarah yang panjang.
Pesona Kepulauan Riau terpancar dari konfigurasi ekspresif.
Yang didominasi nilai budaya, filosofi, dan religi.
Semuanya tertuang dalam aspek kehidupan.